Setelah 2 tahun lamanya melarang mudik Lebaran, pada 2022 ini pemerintah memperbolehkan masyarakat untuk mudik Lebaran.
Hal ini berdampak pada tingkat okupansi hotel.
Salah satu hotel yang memiliki 170 kamar di Jalan Lengkong, Kota Bandung menyatakan,
Dicabutnya larangan mudik di tahun ini sangat mempengaruhi tingkat okupansi di hotelnya.
Kebanyakan bookingnya itu malah di hari setelah Lebaran, sekitar tanggal 4, tanggal 5.
Yang memang kan masih libur cuti bersama ya, jadi otomatis tanggal-tanggal segitu juga masih banyak, udah banyak malah yang nanya di tanggal itu dibandingkan di hari Lebarannya sendiri.
Hal yang sama juga terjadi di salah satu hotel yang berada di Jalan Lembong, Kota Bandung.
Menurut pengelola, permintaan di hotel ini untuk periode Lebaran sudah mulai berdatangan sejak 2 minggu awal Ramadan dan diperkirakan akan terus meningkat.
Hal ini karena diperkirakan masyarakat akan
Benar-benar memanfaatkan periode cuti bersama.
Sedangkan untuk keterisian hunian kamar diperkirakan turun pada akhir periode cuti bersama.
Total kamar kita ada 270 kamar ya.
Untuk saat ini memang kita memang belum naik, cuma pergerakan akan masih terus bergerak sampai mendekati hari.
Puncaknya itu diperkirakan memang hari Lebaran sesuai kalender.
Dan itu masih akan terus bergerak naik tingkat huniannya.
Kita sekarang sudah di angka 60% dari total 270 kamar.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Jawa Barat Herman Muhtar mengapresiasi langkah yang diambil pemerintah dalam membangkitkan perekonomian pariwisata.
Salah satunya dengan sudah tidak adanya penutupan jalan yang bisa mematikan hotel.
Menurut Herman, Kota Bandung yang memiliki 475 hotel di minggu akhir Ramadan ini.
Rata-rata tingkat okupansinya berada di angka 30 hingga 35%.
Angka ini masih terbilang bagus karena menjelang cuti bersama yang berlangsung dari tanggal 29 April hingga 9 Mei ini masih akan meningkatkan keterisian hunian hotel.
PHRI itu mentargetkan bahwa di Jawa Barat itu kita mentargetkan di Jawa Barat itu kalau bisa mencapai rata-rata di 60% sampai 65% itu udah bagus rata-rata.
Kalau kita bicara di Kota Bandung ini saja,
Kita mentargetkan antara 65 sampai 75% karena memang masih dibatasi.
Tapi di Pangandaran, karena sudah level 1, itu kita mentargetkan minimal 90%.
Aturan baru mengenai diperbolehkan mudik Lebaran 2022 ini dituangkan dalam Surat Edaran Satgas COVID-19 nomor 16 tahun 2022. Mita Handayani,